Kita ke informasi lain, mahasiswa Institut Teknologi Bandung berhasil menciptakan inovasi tongkat untuk tunanetra.
Alat ini berfungsi membantu penyandang tunanetra agar bisa beraktivitas lebih aman.
Masih minimnya fasilitas untuk membantu penyandang tunanetra.
Membuat Eko Agung Syaputra, mahasiswa jurusan desain produk.
Fakultas Seni Rupa dan Desain Institut Teknologi Bandung membuat inovasi untuk tunanetra.
Diberi nama iCan, tongkat ini memiliki fungsi yang sama sebagai alat bantu untuk tunanetra.
Perbedaannya ialah tongkat ini dilengkapi oleh sensor yang berfungsi untuk memberikan sinyal jika ada benda yang menghalangi pengguna tongkat.
Jadi ide awalnya itu karena kegelisahan gitu dari pernah lihat orang yang tunanetra.
Cuman itu kan pakainya tongkat gitu.
Cuman pakai tongkat pun itu masih sering kesusahan gitu.
Soalnya nggak tahu kan itu di depannya ada benda atau ada apa atau ada api gitu.
Dan itu tuh yang membuat saya itu gimana kalau tongkat ini itu dikasih sensor yang bisa istilahnya menginformasikan gitu.
Menginformasikan bahwa di depannya itu ada benda atau sesuatu yang membahayakan gitu.
Tongkat ini mempunyai sensor untuk mendeteksi adanya benda.
Atau sesuatu yang berbahaya, seperti api atau genangan air.
Cara kerja sensor api dan air juga sama dengan sensor benda.
Jika ada api dan genangan air dalam radius 2 meter, tongkat akan berbunyi sebagai tanda peringatan.
Jadi kita ada tiga sensor nih. Yang pertama ada sensor jarak, terus ada sensor api, dan ada sensor air.
Nah, untuk sensor jaraknya sendiri itu kita memiliki dua sensor ya.
Jadi buat biar mengakomodasi dua-duanya, jadi.
Berapa meter jaraknya, Mas?
Jadi untuk jaraknya sendiri kita 2 meter sudah bisa langsung kebaca.
Jadi begitu ada halangan benda di depan sejauh 2 meter dia langsung bunyi kayak tadi. Ada benda, iya gitu.
Ataupun benda yang jalan ataupun statis berhenti bakal tetap kedeteksi gitu.
Nah, ini otomatis bakal bunyi gitu. Tuh.
Suku cadang tongkat ini juga bisa ditemukan dengan mudah di toko elektronik.
Sehingga memudahkan untuk perawatan.
Namun ada beberapa kendala yang dihadapi Agus seperti biaya produksinya yang mencapai Rp500.000 per buah. 10.
Kali lipat lebih mahal dari tongkat tunanetra biasa yang dijual seharga Rp50.000.
Meskipun masih berupa purwarupa, Agung optimis alat ini bisa digunakan dengan baik oleh tunanetra.
Agung pun berniat untuk memproduksi massal tongkat iCan.
Franky Wijaya, Bandung.